Memperingati Hari Santri Nasional, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama menggelar kegiatan 1 miliar salawat nariyah untuk keselamatan bangsa.
Pembacaan salawat diadakan serentak di seluruh Indonesia.
Pembacaan salawat diadakan di malam puncak Hari Santri Nasional pada Senin malam, berpusat di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Kegiatan dihadiri sekitar 5.000 jemaah.
Sementara di seluruh Indonesia, salawat dibacakan total sebanyak 1 miliar oleh kurang lebih 100 juta jemaah NU.
Kegiatan dilakukan untuk menjalankan tradisi dalam mengenang resolusi jihad dalam melawan penjajahan 74 tahun silam.
Gerakan ini dicetuskan Kiai Haji Hasyim Asy'ari sebagai pendiri NU.
Untuk itu, sholawat tahun ini juga sebagai pengingat bagi umat Islam untuk turut berkontribusi bagi kepentingan bangsa.
Salawat Nariyah pada tahun ini mengusung tema Santri Unggul Indonesia Makmur.
Salawat juga berfokus untuk memanjatkan doa bagi bangsa Indonesia.
Terutama demi kelancaran pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai salah satu kader dari NU.
Mudah-mudahan dengan doa ini, khususnya karena kita baru saja pelantikan presiden, wakil presiden.
Kita semuanya keluarga besar NU mendoakan mudah-mudahan Presiden Joko Widodo dan Pak Wapres Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Diberikan amanah dalam bertugas, diberikan sehat, keselamatan selama 5 tahun ke depan.
Dan kita semua sebagai masyarakat Indonesia sudah sewajibnya, sepantasnya kita mendoakan.
Karena negara yang baik adalah negara yang pemimpinnya mendoakan rakyatnya, rakyatnya mendoakan pemimpinnya.
Jadi tradisi di Nahdlatul Ulama itu membaca.
Sholawat Nariyah ini adalah sholawat yang digabung dengan tawasul.
Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikabulkan dengan barokah Nabi Muhammad.
Ini kekuatan kita, kekuatan Nahdlatul Ulama untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena itu dibacakan dengan angka yang banyak dan dilambangkan dengan angka 1 miliar.